Maraknya perilaku agresif pengemudi di jalan raya dinilai sebagai akibat dari kurangnya etika dan kesadaran pengemudi dalam berlalu lintas.
Lalu bagaimana solusi mengatasinya? Berikut liputannya.
Inilah salah satu akibat kemacetan.
Emosi tak terkendali.
Dan terkadang berujung perkelahian.
Perilaku agresif pengemudi saat macet dinilai sebagai akibat dari kurangnya etika dan kesadaran pengemudi dalam berlalu lintas.
Seringkali tidak kita sadari.
Salah satu faktor.
Munculnya tabiat buruk saat menghadapi kemacetan adalah dari keluarga.
Peran serta keluarga. Peran serta keluarga dalam membentuk karakter atau tabiat anak-anaknya.
Contohnya kalau misalnya kita tidak mau anak kita jadi perampok, maka kita jangan merampok.
Kalau kita tidak mau perampok ini dalam konteks lalu lintas jalan adalah menggunakan trotoar.
Menggunakan bahu jalan.
Mengambil kasus yang koboi nyasar ini, mengambil antrian.
Mungkin juga orang tuanya juga mengajari dia kalau lagi antri boleh aja nyelak.
Jakarta menempati posisi ketiga kota termacet di dunia setelah Mexico City dan Bangkok.
Berdasarkan data yang dihimpun TomTom Traffic Index pada 2016 tersebut.
Kemacetan membuat para pengendara di Jakarta.
Rata-rata harus menghabiskan waktu perjalanan ekstra selama 48 menit per hari atau 184 jam dalam setahun.
Kondisi ini tentunya berpotensi mempengaruhi kondisi psikologis para pengendara di ibu kota.
Psikolog klinis Universitas Indonesia, Ivan Sujana, mengatakan bahwa selain mudah tersulut emosi,
Dalam level tertentu.
Stres dan kelelahan akibat kemacetan dapat mempengaruhi keharmonisan keluarga, kinerja, dan produktivitas seseorang.
Nah, kalau dampak lanjutannya itu sebenarnya lebih mengerikan.
Karena ketika bayangkan gini, kita pulang setelah terjebak kemacetan, sampai di rumah bawaannya marah-marah terus.
Jadi orang-orang di rumah, keluarga kita itu bisa.
Kena ininya, kena dampaknya dari kelelahan kita dan berbagai hal negatif yang jadinya kita rasakan dan pikirkan.
Kemacetan memang identik dengan emosi yang sering kali tak bisa kita kendalikan.
Kemacetan juga bukan lagi hal yang bisa kita hindari dalam kehidupan sehari-hari.
Namun, saat emosi memuncak, ingatlah, keluarga di rumah menunggu kita pulang.
Menunggu senyum dan sapa lembut dari kita.